Seblak adalah salah satu jajanan kekinian asal kota Bandung.
Seblak memiliki cita rasa pedas, asin, dan gurih.
Jajanan ini berbahan dasar kerupuk mentah dan rempah jenis kencur menjadi bumbu utama yang wajib ada dalam seblak.
Biasanya seblak dimasak dengan cara ditumis, memasukkan semua bumbu dan bahan bersamaan dalam satu wajan.
Namun di Kota Bandung, terdapat salah satu kedai seblak yang menyajikan seblak dengan cara baru, yaitu menggunakan cobek.
Sehingga dikenal dengan seblak cobek.
Proses memasak seblak cobek hampir sama dengan seblak pada umumnya.
Namun, seblak dimasak secara terpisah antara bumbu dan kerupuk.
Kalau cobek mah toppingnya semua direbus dulu, baru diaduk, bumbunya diaduk dicobek.
Kalau seblak mah dimasak di.
Di wajan. Tapi kalau kencur sama cabainya tadi gimana?
Kencur sama cabenya udah mateng.
Gitu aja. Jadi pas ditaruh di cobek udah bisa langsung makan.
Udah bisa langsung dimakan.
Terdapat aneka topping seperti telur, ceker, kikil, sayur, siomay kering, dan bakso yang semakin menambah cita rasa seblak cobek ini.
Selain itu, level kepedasan bisa disesuaikan dengan selera pembeli.
Tadi saya pesannya level 1 dan ternyata pedes banget.
Tapi yang seru adalah di sini rasa kencurnya benar-benar kerasa karena tadi diaduk langsung.
Di atas cobek dan juga ada tambahan citruk.
Ini sejenis kerupuk khas Garut yang memang rasanya ada rasa kencur-kencurnya juga.
Jadi semakin menambah rasa kencur dalam seblak ini.
Meski lokasinya berada di dalam gang, yaitu Gang Avandi sekitar 200 meter dari Jalan Raya Braga, Kota Bandung.
Seblak cobek tetap diburu pembeli.
Dalam sehari, 400 porsi dapat terjual.
Dengan Rp7.000 saja.
Pembeli sudah bisa menikmati satu porsi seblak cobek dengan dua topping.
Apa sih, karena beda dari seblak-seblak yang lain juga.
Jadi viral gitu ininya.
Jadi emang sering nyoba juga ke sini.
Selain seblak, makanan berbahan serba aci pun merupakan jajanan khas kota Bandung.
Nah, yang satu ini memiliki banyak penggemar.
Tapi bukan bakso aci yang pakai kuah ya.
Melainkan yang digoreng.
Biasanya jajanan yang satu ini dinikmati dengan taburan.
Aneka bumbu seperti bumbu pedas.
Namun, bakso aci goreng yang dijual di sebuah gerobak di Jalan Tamim, Kota Bandung ini menawarkan sensasi lain.
Ada beragam varian saus seperti saus bumbu rujak, saus nanas, saus karedok, dan saus pizza.
Belum lagi tambahan topping seperti paprika, sosis, nanas, dan keju mozzarella yang dapat semakin menggugah selera.
Dan lihat deh, tampilannya mirip banget kayak pizza.
Padahal ini bahan dasarnya adalah bakso aci goreng.
Dan ini memberikan sensasi rasa yang berbeda dan juga unik.
Semua jenis saus pelengkap bacimut ini diracik langsung oleh sang pemilik.
Sedangkan bakso aci disuplai dari produsen.
YouTube yang bikin-bikin bumbu-bumbu itu kan beda-beda.
Saya coba gabungin, terus mana yang lebih masuk.
Baru itu yang dipakai paling gitu saya.
Rasanya yang unik dan harganya yang terjangkau membuat Bacimut memiliki pelanggan setia.
Dulu sih variannya cuma yang tabur aja.
Nah, sekarang itu dia udah ada rasa-rasa.
Rujak, karedok, terus pizza yang lagi ngehits ya sekarang.
Jadi kayak lebih unik ya, lebih variasi gitu.
Satu porsi bacimut dibanderol Rp5.000 hingga Rp16.000 tergantung topping.
Box Bacimut habis terjual setiap harinya. Rizka Rizlia, Rizky Rahadian, Bandung, Jawa Barat.